Saya tanya, Ibu tahu alamat ini? Loh, ini kan alamat rumah saya, Bu. Alamat rumah Ibu? Iya. Ya, Ibu kenal dengan Ibu Wanti? Boleh tahu Ibu siapa ya? Saya... Semua ini bukan salah Candy ya, Yang. Dan
Peristiwa kebakaran itu juga bukan salah Candy. Aku yakin, makanya aku belain Candy. Alfa, ini negara hukum. Kamu jangan cuma bilang bahwa Candy tidak.
Bersalah, kamu harus buktikan. Jangan cuma sekedar yakin. Jadi, Eyang minta bawain aku bukti kalau Candy nggak salah. Ya, bawa aja buktinya.
Kamu tunggu di mobil sebentar ya. Tante mau ketemu orang. Oh, iya Tante. Halo Pan. Pan, gimana Pan? Lu udah dapet kabar soal Candy? Ah, tuh orang kayak ngilang tanpa jejak gitu ya, Pan. Iya, gue takut ada apa-apa aja.
Sama dia. Mana ntar malam gue syuting, ini aja gue baru habis belanja. Ya udah, ntar kabar-kabarin gue ya, Pan ya. Terry. Terry. Candy? Candy! Candy! Ken, kamu tuh ke mana aja sih? Kita semua tuh panik nyariin kamu. Aku, Aldi, Steven, Rani, Topan. Semua tuh pada panik. Kamu tuh ke mana aja sih, Ken? Kamu ngilang. Terus kok tiba-tiba bisa muncul di sini sih, Ken? Baru aja si Topan nelpon aku. Terus ya dia bilang, udah dapat kabar belum soal Candy? Ya terus aku bilang belum. Eh, tentunya kamu ada.
Di sini. Ya ampun, maaf Peter, udah buat kamu sama yang lainnya khawatir. Ya bis, aku tuh takut lihat orang-orang suruhannya Eyang Ria pada nyariin aku. Aku tuh nggak mau ngerepotin Topan.

Siapa yang nabrak kamu? Kurang ajar banget. Tapi kamu nggak apa-apa kan? Oh, enggak, aku cuma baret-baret dikit doang kok. Tadi kakiku juga keseleo, tapi sekarang udah
Sembuh kok, Ter. Syukurlah. Duh, Ken, kamu tau gak sih, Ken? Semuanya tuh pada panik.
Nyariin kamu, si Rani aja sampai nangis-nangis terus nyariin kamu. Terus tau nggak, kita tuh.

Ngasih makan aku, dia ngobatin kaki aku yang sakit. Dia malah, Ter, Terry, Ter, Ter, tunggu Ter. Kamu kenapa sih? Ken, kamu nggak salah, Ken. Ngapain sih kamu tinggal sama dia? Hah?
Kenapa kamu nggak telepon aku atau yang lain aja? Sedangkan kamu tahu perasaan

Dia tuh kayak gimana? Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya, Ken.

Gak konsen. Tapi gue heran sama lo, Ken.
Lu bisa-bisanya sih malah belain Tante Elva. Apa gue telepon Candy ya? Enggak ya. Ah, nggak usah lah. Paling juga ntar dia nelpon gue.
Oh, Ken, aku udah maafin semuanya kok, Ken.
Loh, maaf kenapa, Ter?
Iya, ini aku Angela.
Oh, kirain tadi temen aku yang telepon. Ah, ada apa, Angel?
Jadi sekarang tuh aku lagi sakit, Ter.
Kamu tolong bilangin ya ke kru-kru yang lain.
Semoga aja besok aku udah sembuh, Ter.
Jadi syutingnya nggak ketunda lama.
Oh, oh gitu ya.
Udah, cuman itu aja.
Iya, cuman itu aja kok, Ter.
Ya udah, cepet sembuh ya, Angel.
Kirain si Candy yang nelpon.
Angel lah.
Terry, kamu kok kayaknya gak seneng banget sih aku telepon.
Kamu kayaknya keburu-buru banget.
Nanya gimana keadaan aku aja.
Kok keluar kamar sih?
Udah, biar nanti mama yang bawa makanan ke dalam kamar kamu, ya.
Aku kan bosen, Ma, di kamar terus.
Ya udah, tapi habis makan kamu balik lagi ke kamar.
Enggak, Mah. Aku nggak selera makan.
Aku cuma mau nganterin makanan ke Terry sama Pak Ujang.
Kasian Terry pasti belum makan.
Loh, memangnya kalau di lokasi nggak dikasih makanan?
Justru itu, mah. Terry kan udah bosan sama makanan di lokasi.
Nanti dia telat makan lagi, mah, terus sakit.
Angel, Angel, kesehatan Terry aja kamu pikirin.
Kesehatan kamu sendiri, kamu nggak pikirin.
Maaf, Bu, boleh saya tanya, Ibu tahu alamat ini?
Loh, ini kan alamat rumah saya, Bu.
Alamat rumah Ibu.
Ibu kenal dengan Ibu Wanti?
Boleh tahu ibu siapa ya?
Saya saudara jauhnya, Bu.
Aduh, sayang sekali. Apa ibu nggak tahu?
Kalau Bu Wanti sudah meninggal, Bu. Sudah lama sekali.
Ibu, kalau nggak salah, Ibu Wanti punya anak yang pertama namanya Endah.
Yang kedua masih bayi, Ibu tahu mereka di mana?
Kalau Endah dititipkan ke saudara bapaknya.
Kalau yang masih bayi ditaruh ke panti asuhan, Bu.
Ibu tahu panti asuhannya di mana?
Tahu, Bu, dibawa ke panti asuhan Kasih Bunda.
Kalau nggak salah daerah Bogor.
Panti Asuhan Kasih Bunda Bogor.
Kalau begitu saya permisi dulu, Bu. Oh, iya. Terima kasih.
Aku udah gak sabaran untuk ketemu sama anakku.
Dia nggak perlu tahu aku.
Yang terpenting, aku harus tahu kalau dia dalam keadaan baik-baik saja.
Aku juga udah bawa bingkisan. Mudah-mudahan dia suka.
Kok tanah kosong?
Tapi benar.
aku juga bawa bingkisan
aku juga bawa bingkisan
tapi benar alamatnya
Bu.
Ini Pak, saya mau nanya, dari dulu tanah ini kosong?
Ada bangunannya.
Muhun, tos digusur, ayeuna rek dibangun bangunan anyar.
tidak ada bangunan
Aku
tidak ada bangunan
Aku.
tidak ada bangunan satu
tidak ada bangunan satu
ada bangunan baru pak
Dulunya di sini panti asuhan.
Bapak tahu sekarang panti asuhannya pindah ke mana?
tidak tahu poles kritik
tinggalkan es kepala

Di mana?
bukannya diantes di mana panti segalanya
Sama gue. Biasa.
Dia sering datang kok.
Tapi kok nggak datang-datang ya?
Andai dia datang.
Pasti gue seneng banget.
Aku bawain makan kesukaan kamu.
Wah, Candy, kamu datang, Ken. Wah.
Kamu juga tahu ya kalau aku juga suka kue cucur.
Itu kan nasi sama rendang kesukaan kamu, bukan kue cucur.
Candy, ternyata bukan kamu.
Kamu ngapain ke sini?

Mau nganterin makanan doang kok buat kamu.
Kamu belum makan kan?
Ternyata Terry nggak pernah ngarepin kehadiran.
Aku.
tapi kak top
aku mau nganterin
aku mau nganterin
Candy.
Belum, Dek.
aku mau nganterin
aku mau nganterin
Sampai jumpa.
aku mau nganterin
aku mau nganterin
aku mau nganterin
Sampai jumpa.
aku mau nganterin